Bagus buat kerja lah. Jadi di saat pandemi gini ngebantu banget.
Emang harusnya ya, seharusnya begitu ya kan. Soalnya kan kebutuhan kan banyak ya, apalagi.
Pandemi kayak gini kan jadi orang tuh emang need banget gitu THR itu kan buat keperluan mungkin.
Ya walaupun nggak boleh mudik ya kan, tapi bisa buat kebutuhan yang lain. Saya pikir bagus ya.
Ya, artinya supaya sama-sama sejahtera aja, ya, pengusaha sama karyawan juga bisa menikmati.
Kesejahteraan aja. Ya, ini sih kayak udah emang udah tepat ya biasanya kan karena emang kebutuhan.
Untuk Lebaran ya udah ada kebutuhannya dari sebelum Lebaran. Jadi H-10 menurut saya sih.
Udah suatu keputusan yang tepat. Ya, namanya THR kan tunjangan hari raya. Artinya kebutuhan-kebutuhan.
Untuk hari raya itu kan ada ekstra, ya.
Jadi diperlukanlah itu untuk mungkin tambahan-tambahan makanan di rumah, ya untuk keluarga, itu aja.
Biasanya ya untuk beli baju atau misalnya untuk bagi-bagi juga ke keponakan-keponakan.
Walaupun kita nggak bisa pulang kampung, tapi tetap kita berkirim kan sekarang udah ada elektronik.